Selamat pagi Aldi, benar sekali bahwa memang kalau kita lihat upaya untuk evakuasi terhadap anjloknya gerbong kereta yang ada di kawasan Cilebut, Bogor, Jawa Barat ini.
Sudah memberikan sedikit angin segar bagi masyarakat yang penumpang komuter lain.
Namun kalau kita lihat tadi pagi di Baranang Siang di terminal ini memang terlihat cukup padat.
Mungkin saat ini bisa dikatakan sudah mulai sepi karena memang masyarakat sudah banyak yang berangkat menuju ke Jakarta.
Untuk menuju ke kantor ataupun bekerja ke lokasi tempat mereka masing-masing.
Bila saya gambarkan sedikit tadi di pagi hari sekitar pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Di Terminal Baranangsiang ini bisa dikatakan masyarakat berebut untuk naik bus karena mereka umumnya.
Rata-rata tadi sempat saya tanyakan, memang biasa setiap harinya naik komuter lain yang memang mereka tahu jadwal ada jam berapa.
Kemudian bisa dikatakan cukup fix jadwal yang ada di Komuter Line setiap harinya yang mereka bisa prediksi.
untuk mencapai komuter lain
Sampai ataupun berangkat dari stasiun Bogor seperti itu.
Namun ketika ada kejadian kemarin membuat mereka jadi antisipasi untuk datang lebih awal ke Terminal Baranangsiang ini.
Yang pada akhirnya mereka pun berebut karena memang ada sejumlah armada yang bisa dikatakan disiapkan oleh BPTJ.
Ada sekitar 26 bus armada yang tadi bisa dikatakan datangnya pun juga bisa kita pantau tidak terlalu banyak.
Sehingga memang tadi ada yang menuju ke kawasan Lebak Bulus, Tanjung Priok, dan juga kawasan Kampung Rambutan.
Yang tentunya mereka akan berpindah lagi dengan moda transportasi lain ke lokasi yang mereka tujukan seperti itu.
Nah, tadi bisa dikatakan ramai orang untuk berebut untuk naik bus yang kalau kita lihat kondisi ini saya sempat tanyakan.
Ke koordinator Terminal Baranangsiang menyebutkan kondisi ini bisa dikatakan cukup luar biasa.
Karena memang hari-hari biasa umumnya masyarakat tidak seramai dari yang kondisi yang seperti tadi pagi.
Yang apalagi berdiri mereka di pinggir jalan hanya untuk menunggu bus yang keluar.
Dan pada akhirnya naik dan untuk sesegera mendapatkan kursi yang mereka inginkan ataupun seat untuk bisa menuju ke lokasi ataupun menuju ke Jakarta.
Dan kalau kita bandingkan selama ini tentunya dengan naik kereta api tadi mereka naik Commuter Line hanya menghabiskan tarif sekitar Rp6.000 dari Bogor menuju ke Jakarta Kota.
Namun dengan bus mereka menghabiskan rata-rata sekitar 12.000 hingga Rp15.000 sekali perjalanan.
Dan ini bisa dikatakan cukup bisa dikatakan 2 atau hingga 3 kali lipat dari tarif biasa yang tentunya bisa menjadi bahan pertimbangan bagi mereka. Namun mereka tentunya masih banyak yang saat ini menunggu di stasiun Bogor karena memang sudah ada jalur yang dibuka meskipun satu jalur saja yang tentunya tentu akan menjadi penumpukan.
Di Stasiun Bogor karena memang antrian-antrian kereta yang baik dari Jakarta menuju Bogor maupun dari Bogor menuju ke Jakarta yang tentunya tidak bisa berbarengan.
Nah, inilah kondisi-kondisi yang kalau bisa dibandingkan dengan tadi.
Ini bisa dikatakan cukup kondusif saat ini di Terminal Baronang Siang.
Bila dibandingkan yang tadi pagi, saya memang melihat cukup miris karena kondisinya mereka yang tadinya tidak terbiasa.
Tadi ada masyarakat ataupun penumpang yang biasanya mereka pergi ke stasiun Bogor setiap hari yang memang tahu jadwal-jadwal ada sekitar 6.30 atau jam 6.
Mereka biasanya sudah tahu jam berapa kereta yang akan mereka naiki.
Karena ada kejadian anjloknya di kawasan Cilebut ini.
Mereka akhirnya jadi lebih was-was seperti itu.
Juga tidak bisa mengantisipasi ataupun memprediksi kapan akan mereka sampai ke lokasi.
Karena kalau dilihat dengan perjalanan melalui bus ini bisa dikatakan waktu yang ditempuh bisa lebih lama.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.